Kehidupan baru yang begitu dinanti akhirnya hadir menjadi bukti ikatan cintaku dan Aldebaran Alfahri.
Kecil itu janinnya, Pak.
Kecil sekali ya.
Anak pertama ya, Pak?
Anak kedua. Anak pertamanya laki-laki atau perempuan? Perempuan.
Semoga saja yang sekarang ini laki-laki ya, Pak ya. Jadikan lengkap. Apa aja.
Dok. Yang penting anaknya sehat dan lahir dengan sempurna.
Itu aja kita udah bahagia kan, Mas?
Prahara itu sempat singgah, tapi kini telah menjadi anugerah.
Kehidupan baru yang begitu dinanti akhirnya hadir menjadi bukti ikatan cintaku dan Aldebaran Alfahri.
Pelan-pelan ya.
Berkah Ramadan, kafe papa itu rame terus.
Benar-benar berkah Ramadan.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Pak, aku mau ngasih tahu kabar baik untuk Papa.
Ada kabar gembira apa?
Al udah sembuh?
Ya, itu juga kabar baik, Mas.
Tapi ada yang lebih kabar baik lagi, Pak.
Jadi papa punya cucu lagi.
Aduh, ini berita yang luar biasa.
Aduh, ini benar-benar berita yang luar biasa.
Ini berkah Ramadan buat kita semua.
Selamat ya, Nak.
Iya Pak, alhamdulillah Pak.
Oh ya, Din.
Pas banget kamu nelpon.
Nanti pas Lebaran hari pertama.
Kamu, Al, Bu Rosa sama Rena datang ke rumah ya.
Jangan lupa, ya.
Ya udah nanti aku sampein ke Mas Al sama.
Iya, Papa tunggu ya.
Kalau gitu aku cuma mau nyampein kabar baik itu aja.
Ini sekarang aku lagi di rumah sakit.
Dan aku udah mau on the way pulang.
Iya, salam buat Al, buat Bu Rosa juga ya.
Yaudah nanti aku sampein ya, Pa.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.
Papa seneng banget dan dapet.
Ini luar biasa sekali.
Jadi kita nambah satu cucu lagi, Pak.
Ini berita sedih tapi juga senang.
Aku senang karena kita mendapat cucu.
Kita mau jadi kakek dan nenek.
Maksudnya cuma jadi nambah dua, berarti benar-benar kakek dan nenek ya?
Nggak usah dipertegas, Ma. Iya, oke.
Mah, aku mau kasih pengumuman.
Buat pengunjung kafe kita hari ini.
Makan dan minum gratis.
Menyambut kehamilan Andin ya.
Ini berita yang luar biasa ini.
Ini berkah Ramadan yang luar biasa buat kita, Ma.
Kisma membelikan sepasang sepatu untuk Asta seharga 480.000.
Ternyata sepatu tersebut terlalu kecil untuk Asta.
Harga yang dia tawarkan adalah.
Waktu itu disuruh ngitung sapi.
Sekarang disuruh ngitung diskonan harga sepatu orang.
Kenapa soalnya kayak begini sih?
Kan aku jadi bingung ini jawabnya gimana.
Masa soal begitu aja yang Kiki nggak bisa?
Gimana caranya coba kerjain?
Ayo kerjain, jawab.
Nih, Uya kasih tahu.
Lah mbok kira aku katanya debus.
Sembarangan segala kertas dibakar terus ditelek.
Ya bisa gak sih pergi dari sini ngebantuin?
Enggak, malah bikin orang karu-karuan deh.
Cara lawas bener-bener dibakar, diombe.
Kecerdasan di atas rata-rata, saking cerdasnya dadine enggak.
Kamu tuh nyetir bisa pelan-pelan gak sih?
Ih, sakit lah.
Enggak, ini gue baca chatting dari Al.

Bilang kalau hari ini kita nggak usah ke rumah dia.
Kenapa lagi dia?
Ya serius lah, masa gue bercanda sih?
Ya ampun, alhamdulillah.
Andin hamil berkah buat.
Berkah buat gue juga.
Gue juga seneng banget.
Apaan sih kamu?
Ya enggak kan dipeluk seneng dong.
Ya udah kalau begitu kan nggak jadi ke rumah Al.
Akhirnya selesai juga pemotretan hari ini.
tapi kok suara kayak
Jangan ganggu saya.
Gue kira orang yang tadi.
Sa, ada apa kok? Kau marah-marah?
Jadi aku marah banget.
Coba kamu kasih tahu si debt collector itu.
Bahwa bukan kamu yang minjem.
Kalau dia masih mengganggu kamu.
Sebaiknya kamu lapor polisi aja.
Iya, Pak. Udah di blok kok.
Semoga nggak ada lagi ya.
Oh iya, Papa kenapa telepon?
Papa mau ngasih tahu kamu.
Hari pertama Lebaran.
Kamu datang ke rumah ya.
Ajak Nino juga ya.
Oh, iya nanti aku kasih tahu Nino juga ya, Pak.
Satu lagi, ada.
Kabar gembira, nak.
Kenapa sih dia selalu beruntung?
Halo?
Aku doain semoga Mbak Andin.

Sehat sampai lahir.
Amin. Papa juga berharap.
Kamu dan Nino.
Segera punya bayi kecil ya.
Ya udah, jangan lupa.
Kamu tolong sampaikan ke Nino.
Lebaran hari pertama kita kumpul di rumah ya.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Besok itu kan malam takbiran.
Papa anterin mama dong belanja-belanja.
Mama mau beli.
Bahan-bahan buat opor.
Ketupat ketan biar enak.
Nino.
Pa.

Papa kamu ini udah pingin banget punya cucu.
Program hamil lagi.
Nanti dibicarakan sama Elsa dulu lah.
yaudah aku ke kamar dulu ya
Mudah-mudahan ya, Pak.

Ren, pelan-pelan aja, nggak usah ngebut.
Iya, Pak.
Iya Pak, maaf.
Ren, kamu tuh masih kenceng.
itu kecepatan kamu delapan puluh km per jam
Km per jam loh.
Terus jadinya berapa ya, Pak?
40 km.
Baik, Pak.
Mas, udah dong, Mas. Jangan bikin Randy bingung.
Ya saya cuma nggak mau kita semua bahaya.
Andin.
Saya pernah kecelakaan dan saya nggak mau itu terulang.
Apalagi di sini ada kamu.
Ya udah sabar Al, sabar ya.